Hingga Rabu sore, berbagai elemen massa bergantian melakukan aksi unjuk rasa di kawasan Patung Kuda, Jakarta Pusat.
Hingga kini aksi unjuk rasa masih berjalan kondusif.
Setelah masa buruh, giliran masa mahasiswa mendatangi kawasan Patung Kuda, Jakarta.
Total ada sekitar 1.000 mahasiswa yang melakukan aksi unjuk rasa secara bergantian.
Seperti halnya kaum buruh, mahasiswa juga menyuarakan penolakan terhadap Omnibus Law Cipta Kerja.
Beberapa elemen mahasiswa sempat melakukan aksi bakar ban.
Namun demikian, aksi unjuk rasa masih berjalan aman dan juga kondusif.